Dan untuk mengetahui informasi terbaru di arena Kongres kelima Partai Amanat Nasional.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Priscila Dauhan di Kendari, Sulawesi Tenggara.
Selamat malam, Cila.
Cila, sepertinya kericuhan Kongres PAN ini terjadi dari pagi sampai sore tadi.
Bagaimana situasi saat ini, apakah sudah kembali kondusif?
Iya, Aldi, benar sekali setelah tadi memang sempat ada kericuhan.
Di hari pertama dan juga hari kedua di Kongres kelima PAN.
Namun pada akhirnya di malam hari ini voting sudah dilakukan 300 lebih.
Anggota DPW dan juga DPD telah memberikan hak suaranya.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Ketua Umum terpilih PAN untuk 2020 hingga 2025.
Pak Zulkifli Hasan. Selamat malam, Bapak.
Sebelumnya selamat lagi untuk kemenangan pada malam hari ini.
Pak, ini setelah dinamika yang terjadi selama 2 hari ini.
Bagaimana ini ketika sudah terpilih?
Apa yang akan Bapak tawarkan kepada kader untuk kemudian membawa PAN menjadi partai tiga besar, Pak?
2024? Sekarang PAN ini kemenangan seluruh kader partai, kemenangan PAN, ya, kemenangan demokrasi.
Tentu saya minta maaf kepada masyarakat, terutama pendukung PAN, ya, tokoh-tokoh PAN.
Dan pendukung PAN seluruh tanah air.
Kalau kongres kami ini dinamis sekali.
Bahkan tadi ada kursi-kursi juga ikut terangkat gitu ya.
Tapi memang itulah pandangan partai sangat demokratis.
Nah, oleh karena itu setelah ini memang istilahnya Pak Amin itu seperti Smackdown itu ya.
Banting-bantingan, tapi udah itu ya akur lagi.
Oleh karena itu tugas saya tentu secepat mungkin untuk merangkul teman-teman kembali ya.
Pak Fahri dan kawan-kawan, Pak Asman, Mas Derajat, nah Mas Tris sekarang alhamdulillah ya.
Terus Pak Atta, ya kita bersama-sama membesarkan partai kita ini. Dengan begitu saya meyakini tentu akan jauh lebih bagus daripada sebelumnya.
Ini bagaimana Pak strategi Bapak untuk kemudian merangkul kader-kader lain yang kita tahu bahwa 2 hari ini, beberapa minggu terakhir ini cukup panas dengan adanya dualisme gitu di dalam tubuh PAN.
Begitu. Sekarang gimana nih, Pak?
Itu sederhana, begitu selesai kongres terus langsung akur lagi, guyup.
Sekarang sudah rangkulan.
Bisa peluk-pelukan gitu tuh cepet anunya, bersatu lagi cepet.
Tapi kalau belum pecah apa tuh pecah bisul itu ya memang panjang gitu.
Tapi sudah pecah besok sudah.
Jadi kericuhan itu cuma hanya dinamika.
Itu teknik cara, karena sangat terbuka kan.
Setiap orang punya improvisasi di depan itu.
Kalau partai lain kan memang sudah ditunjuk.
Rrrt gitu, sudah ketua umum gitu.
Kalau kami memang begitu.
Kadang-kadang dulu bedanya suaranya sedikit, ini agak banyak gitu.
Jadi sangat demokratis.
Ini Pak yang ditawarkan Pak Zulhas 5 tahun ke depan.
Untuk membawa PAN menjadi tiga besar seperti yang tadi disebutkan.
Menjadi partai tiga besar di 2020.
Gimana Pak? Apakah sudah juga konsolidasi dengan partai-partai lain? Apa yang dilakukan?
Pertama, saya tentu akan konsolidasi dulu lah.
Ya, ini kan setelah kongres.
Kita satu tahun ini akan full ya konsolidasi.
Agar memperkuat manajemen partai.
Menyatukan kader-kader yang tadi punya visi misi yang berbeda.
Kita satukan lagi.
Agar ini menjadi satu kekuatan yang dahsyat untuk mencari partai ke depan.
Berarti agenda besok Pak terakhir itu karena pada.
Itu akan anu kita penutupan besok ya.
Enggak, tetap belum bisa ya.
Ketua MPP dan apa namanya? Sudah diketok.
Sudah. Hatta Rajasa.
Patah ya, udah ketok ya.
Terima kasih banyak Bapak, semoga amanah.
Terima kasih banyak.